Kementerian Kesehatan mengkonfirmasi 8 kasus subvarian Omikron.
BA4 dan BA5 ditemukan di Indonesia.
Menurut Ketua Pokja Infeksi Pengurus Pusat Perhimpunan Dokter Paru Indonesia Erlina Burhan,
Dalam webinar 12 Juni, dua pasien terinfeksi subvarian BA4.
Sementara 6 lainnya terkonfirmasi subvarian BA5.
Pasien diidentifikasi di Bali dengan rentang usia 27 tahun hingga 54 tahun.
Tiga di antaranya merupakan pelaku perjalanan luar negeri yang mengikuti konferensi.
Sementara 4 kasus lainnya merupakan transmisi lokal di Jakarta.
Satu pasien tanpa gejala, 2 pasien bergejala ringan,
Sementara satu lainnya yang terpapar subvarian Omikron.
BA5 mengalami gejala cukup berat.
lima pasien yang terpapar subvarian omikron ba lima
Kemungkinan BA.5 ini di parenkim dan bisa jadi juga karena penyakit yang lain.
Mungkin asma, ini perempuan masih muda.
Dan sudah dua kali dengan Sinovac dan belum booster.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria di Polda Metro Jaya Senin pagi.
Meminta warga Jakarta untuk kembali mengetatkan protokol kesehatan.
Sekarang ini sudah selesai libur Lebaran, ada peningkatan. Ya.
Untuk itu kami minta sekalipun sudah diperkenankan.
Tidak menggunakan masker di ruang terbuka.
Kami minta seluruh warga Jakarta khususnya agar tetap patuh.
Taat disiplin, bertanggung jawab.
Menggunakan, melaksanakan protokol kesehatan ya.
Inilah satu-satu cara.
Kemudian yang kedua juga penting.
Yaitu apa itu? Pastikan menggunakan vaksin.
Dalam sepekan terakhir, grafik kasus harian COVID-19 di Jakarta.
Mengalami kenaikan yang cukup signifikan.
Hingga rata-rata di atas 300 kasus per hari.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.